Kita awali berita dari Bojonegoro.
Suasana duka mewarnai pemakaman dua dari tujuh santri yang tewas.
Akibat perahu terbalik di Sungai Bengawan Solo.
Ketujuh jenazah yang tenggelam kini semuanya telah ditemukan.
Suasana duka dan isak tangis mewarnai pemakaman Arif Mabruri.
Satu dari tujuh santri yang tenggelam akibat perahunya terbalik.
Di Sungai Bengawan Solo Jumat lalu.
Usai disolati, jenazah langsung dimakamkan di pemakaman umum Desa Bojonegoro.
Namun kedua orang tua korban yang masih mengalami syok berat.
Tidak kuasa mengantar jenazah ke tempat pemakaman.
Di mata warga, korban dikenal sebagai sosok yang penurut dan baik.
Kematian korban menjadi duka mendalam bagi keluarga dan ratusan warga.
Suasana sedih juga terjadi saat ratusan pelayat.
Membacakan tahlil dan doa untuk almarhum Abdullah bin Umar.
Di Masjid Jami Alun-Alun Gresik Minggu siang.
Abdullah bin Umar juga merupakan satu dari tujuh santri Langitan Tuban.
Yang tewas tenggelam akibat perahu terbalik di Sungai Bengawan Solo.
Jasad Abdullah dan Arief ditemukan tim SAR gabungan minggu kemarin.
Tidak jauh dari lokasi terbaliknya perahu.
Usai disolatkan, ratusan warga mengantar kepergian jenazah.
Menuju peristirahatan terakhir di TPU Desa Tlogo.
Selama 4 tahun dia alhamdulillah sudah hafal dua.
Hafal Imriti, Amsilatut Tasrif, kemudian hafal Alfiyah.
Sudah lebih di atas dari 500 dan hafal 2 juz Al-Quran.
Seperti diketahui, 25 santri Langitan Tuban tenggelam saat perahu.
Yang mereka tumpangi terbalik di Sungai Bengawan Solo.
Dari 25 santri tersebut, 7 di antaranya tidak selamat.
Dan baru ditemukan 2 hari berikutnya.
Ketujuh santri yang tenggelam semua jasadnya sudah ditemukan dan berhasil dievakuasi.